Ini pengusaha masih dalam mode survival atau sudah bisa menghasilkan margin profit, Bang Sarman?
Inilah mimbar Suara Pengharapan.
Minimal kita harus punya mencetak mega lah yang berani bisa main di.
Nah, kalau sarapan di sini, Mbah Domo.
Yang disampaikan oleh Pak Haruna Sumitro dalam sebuah acara podcast.